Mainkan gamenya, dapetin plusnya.
Boim, lu habis gupak di mana? Bukan itu ya. Kuman itu kurang makan. Oh, kurang makan. Ngomong.
Dong sama gua. Ntar lu beliin ya. Lapar gua juga.
Anda sekarang ada bersama saya.
Jangan coba-coba untuk lapor ke polisi.
Kalau mau istri Anda selamat.
Saya tanya Anda siapa?
Kenapa Anda culik istri saya?
Saya udah bilang, Anda nggak perlu tahu siapa saya.
Jadi nggak usah banyak tanya.
Saya minta Anda siapkan uang cash sebesar 5 miliar besok malam.
Setelah itu, saya kasih tahu tempatnya kemudian.
Tapi ingat, Anda jangan coba-coba untuk lapor polisi.
Andin om.
Sebentar saya telepon lagi.
Nomor yang Anda tuju tidak dapat.
Dia minta tebusan 5 miliar.
Ya mau gak mau harus saya.
Kamu bayar 5 miliar, tapi nggak telepon polisi?
Om, saya nggak mau membahayakan Andin.
Kalau saya telepon polisi, takutnya Andin diapa-apain sama mereka, Om.
Mendingan saya bayar 5 miliar.
Sekarang saya harus ke bank.
Dan saya minta sama Om, jangan lapor polisi.
Saya punya cara saya sendiri, Om.
Saya nggak mau orang lain terlibat dulu.
Saya takut Andin kenapa-napa.
Saya permisi dulu.
Waalaikumsalam.
Apa jangan-jangan Iqbal yang melakukan ini?
Ikut arah orangnya.
Kalau cuma matanya seperti ini.
Saya juga nggak bisa tahu dia siapa.
Mungkin kamu bisa lebih jelas.
Saya nggak kenal.
Wajahnya nggak jelas.
Aduh, ya Allah.
Andin ya Allah.
Sebentar ya. Halo, Pak. Ren.
Masih di rumah Bapak?
Bu Andin diculik. Masalah itu nanti saya.
Ke kamu. Sekarang saya butuh bantuan kamu.
Kamu sekarang ke bank carikan.
Uang sebesar 5 miliar ya.
Dari bank kamu temui saya di kantor. Baik.
Tapi nggak apa-apa saya tinggalkan Bu Rosa.
Baik, Pak, saya berangkat sekarang juga.
Makasih, Ren.
Pak Al minta saya untuk ke bank mencairkan dana.
Dan ibu tolong di rumah ya.
Setelah dari bank, saya langsung ke kantor untuk ketemu Pak Al.
Baik, Bu. Saya permisi.
Kenapa Al tiba-tiba suruh Randy?
Untuk cairkan uang di bank.
Pasti jumlahnya besar.
Apa penculik itu.
Minta tebusan ke Al.
Lo jadi begini emang bagaimana mulanya?
Bu Andin mana?
Kan lu perginya sama dia.
Mana muka lu pucat begitu?
Kayak bocah habis kesambet.
Kan ada gua mau polin Bang Le.
Tapi kalau nggak dikasih tahu,
Mereka bakalan kepo terus nih.
Karena Bu Andin lagi dinas.
Mending belinya di Kebayoran Lama.
Nah, kalau Bu Andinnya dinas.
Udah pasti pulangnya lama.
Tapi kamu kelihatan lemes gitu, Im.
Kamu kenapa, Im?
Kena kuman, Pak.
Lu habis gupak di mana?
Bukan itu ya.
Kuman itu kurang makan.
Oh, kurang makan.
Lapar gue juga.
Padahal tadi saya.
tidak ada yang bisa dikira

tolong bukain gerbangnya ya
Nggak boleh kasih tahu siapa-siapa.
gak boleh kasih tau siapa siapa

Kan gak lucu kalau kita ke rumahnya nih ya.
Taunya dia nggak sakit, yang malu siapa kita?
Ya diangkat.
Full.
Emangnya Bu Andin nggak masuk?
Kirain Pak Rafael tahu gitu.
Ah, itu gue tahu.
Coba gue telepon. Ntar ya.
Mbak Andin udah balik.
Tapi kok dari tadi Kiki nggak ngeliat Mbak Andin sama sekali.
Baim, Uya. Iya, Yang Kiki.
Rohim, emang Mbak Andin.
Udah pulang ya?
Kok Kiki nggak lihat sama sekali?
Jadi begini, Ayang Kiki.
Menurut informasi yang Uya dapat dari si Boim.
Jadi ikutan pulang.
Bukan begitu, Im?
Iya. Tapi perasaan tadi Mbak Andin nggak bawa koper. Terus Kiki juga nggak bantuin Mbak Andin buat
Nyiapin baju-bajunya. Kok dadakan banget sih ya? Ya katanya sih begitu, Mbak. Tapi nggak tahu juga deh.
Masalahnya itu kok ya masa nggak bawa koper sih? Mungkin nanti beli baju di sana, Mbak.
Sakit nih, kita mau jenguk nih ke rumahnya.
Terus kita mau bawain buah-buahan biar Bu Andin cepet sembuh. Sakit? Enggak kok, Mbak Andin udah.
Ketemu. Malah Mbak Andin itu lagi dinas dari kampus.